E-sport tidak hanya membuat video game menjadi sekedar aplikasi hiburan semata.
Banyak profesi-profesi baru yang tumbuh bersamaan dengan perkembangan industri ini.
Selain tentunya atlet dan jajaran pelatih serta posisi lainnya di klub.
Terdapat pula profesi yang juga menjadi wajah di setiap pertandingan e-sport.
Yaitu shotcaster dan analis.
Shoutcaster atau yang lebih populer dikenal sebagai caster merupakan salah satu profesi yang turut berkembang sejalan dengan perkembangan e-sport.
Mereka bertugas untuk membantu para penonton menyaksikan jalannya pertandingan.
Secara umum, caster bertugas menghidupkan suasana melalui komentar terhadap pertandingan yang tengah berlangsung.
Oleh karena itu, pengetahuan terhadap game menjadi syarat mutlak yang harus dimiliki.
Dipunyai oleh seorang caster? Untuk skill sendiri pastinya harus tahu tentang knowledge gamenya, kalau bisa main gamenya, dan percaya.
Diri udah pasti, itu wajib banget dimiliki. Lalu punya warna atau karakter tersendiri yang bisa bikin penonton atau penikmat dari gamenya itu ingat dengan siapa nih suara dari komentatornya. Dan jadinya setiap mereka nonton pertandingan tersebut, mereka menanti-nanti.
Wah, kira-kira gue bakal dapetin apa nih?
Layaknya pemandu acara, seorang caster harus memiliki artikulasi yang jelas dan lancar dalam berbicara.
Bakal langsung melakukan end ke arah bagian depan, tapi Mela.
majukan ke bagian depan melakukan cross combat nya kali ini
Cukup sulit nampaknya.
Berusaha untuk dijiga.
Teknik mengolah suara merupakan hal mendasar yang harus dimiliki oleh setiap caster.
Olah suara sih, karena kan saya cewek ya, jadi supaya gimana caranya suaranya tuh nggak melengking ke atas.
Jadi nyaman didengar oleh para penonton, itu latihan olah suara supaya bisa pakai teknik suara perut.
Apa saja updatean-updatean terbaru, apa saja yang lagi ngetrend, saya bawakan ke dalam in-game-nya.
Jadi nggak cuma melulu selalu saya ngomongin tentang in game, tapi tren luar saya bawa ke dalam in game.
Selain pengetahuan tentang game yang sedang dipandu, caster pun harus memiliki pengetahuan tentang para pemain yang sedang bertanding.
Hal tersebut dapat membantu seorang caster untuk memberikan konteks dalam mengomentari jalannya laga.
Item in game, meta, gameplay harus kalian hafalin.
Selain gamenya sendiri, kalian juga harus ngerti playernya.
Jadi playernya dulu dari mana, apakah dia baru atau enggak, veteran, suka mainnya apa, dia mood-moodan nggak orangnya.
Hal-hal kayak gitu tuh bisa membantu melukis apa yang terjadi dalam gameplay tersebut selain yang teknisnya aja.
Selain caster yang bertugas memadu acara dan menghidupkan suasana.
Terdapat juga peran analis yang berfungsi untuk memaparkan rincian data di setiap pertandingan.
Analis bertugas untuk mengupas strategi yang digunakan setiap tim yang bertanding.
Membahas bagaimana kemampuan mekanik yang dimiliki setiap atlet.
Dan juga memberikan detail yang berhubungan langsung dengan jalannya pertandingan.
As an analyst, it's really important to give like very in-depth knowledge so that.
People who are really interested to know the small mechanics, the small.
Details about the game for them to improve themselves or just for entertainment value, then.
It's two different jobs.
That's why it really takes time to master being a caster as well as an analyst.
Dalam kebanyakan pertandingan e-sport,
Para penonton jarang mendengarkan percakapan dari para atlet yang tengah bertanding.
Oleh karena itu, jika tidak karena peran caster dan analis,
Maka sebuah pertandingan e-sport cenderung akan sepi dan dapat menjadi amat membosankan.
If there are no casters and there are no analysts,
It'll be a very boring show. It'll be very
Boring. So it's probably.
Number one priority is still the players.
The number two is the casters and the analysts.
Them, the show is not really watchable.
Nomor-nomor di cabang e-sport tidak bisa lepas dari nilai entertainment.
Hal-hal yang menarik untuk disaksikan dari sebuah pertandingan e-sport.
Bukan hanya melulu tentang bagaimana jalannya pertandingan.
Oleh karena itu,
Peran caster dan analis menjadi sangat vital.
dalam mempertahankan nilai hiburan dan pertandingan esports
Dalam sebuah pertandingan e-sport yang juga dianggap sebagai sportainment.
Alright, thank you buat teman-teman semua.